Ya, menarik sekali bagaimana Presiden Joko Widodo menempatkan diri sebagai di posisi tengah ya.
Karena beberapa waktu yang lalu Menteri Luhut Binsar Panjaitan mengkritik tampaknya.
Mengenai kebijakan penenggelaman kapal dan kemudian langsung tidak hanya dalam hitungan jam.
Langsung dijawab oleh, direspon oleh Menteri Susi Pudjiastuti melalui kanal YouTube official milik KKP.
Alasan penenggelaman kapal.
Lantas kita ingin tahu di tengah Luhut Binsar Panjaitan versus Susi Pujiastuti.
Apa sebenarnya potret kebijakan tenggelamkan kapal ini?
Kami akan membahas lebih lengkap lagi untuk Anda pada sore hari ini. Kita lihat bersama.
Jadi menarik sekali, ini bukan kali pertama sesungguhnya bagaimana Luhut Binsar Panjaitan.
Mengkritik ya kebijakan penenggelaman kapal yang dilakukan oleh Menteri Susi Pudjiastuti.
Dan tidak sendirian, Luhut Binsar Panjaitan juga tampaknya mendapatkan dukungan.
Ataupun juga persamaan pendapat.
Dari Wakil Presiden Yusuf Kala.
Dan Menteri Susi tampaknya berdiri sendirian dengan sebuah argumentasi menarik.
Kita lihat bersama.
Ini adalah pernyataan yang kami kutip dari Luhut Binsar Panjaitan.
Dan sudah kami hadirkan juga bagaimana statementnya.
Mau kita bakarin, tenggelamin semua, atau kita berikan kepada nelayan kita?
Jadi kalau menurut Pak Luhut Binsar bahwa sebaiknya ketika itu sudah disita.
Sebaiknya itu digunakan, jangan ditenggelamkan, jangan juga dibakar misalnya.
Atau diberanguskan, tapi manfaatkan itu untuk diberikan pada nelayan.
Sehingga nelayan tidak perlu membangun dari nol untuk memiliki kapal.
Ya, ada positifnya juga sebenarnya saran Pak Luhut.
Tapi pada hari yang sama kemudian Menteri Susi langsung menjawabnya dengan sebuah statement.
Tenggelam, tenggelamkan, penenggelaman kapal itu adalah sebuah tugas negara.
Menjalankan amanah dari Undang-Undang Perikanan.
Dan jangan lupa Menteri Susi juga menyatakan aktivitas penenggelaman kapal tersebut.
Juga dilakukan dari 363 kapal yang sudah ditenggelamkan oleh KKP.
Dan kemudian diputuskan untuk ditenggelamkan.
Lalu kita bertanya undang-undang yang mana?
Karena Menteri Susi juga mengutip bahwa Presiden Jokowi melalui ketegasannya.
Meminta Susi Pujastuti, menteri, untuk merealisasikan undang-undang perikanan tersebut.
Ini dia undang-undangnya. Kita lihat bersama terlebih dahulu ke sini.
Kita lihat ini adalah aturan penenggelaman kapal.
Di Undang-Undang Nomor 45 Tahun 2009, kemudian juga Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2000.
Tentang perubahan atas perikanan ya, kita lihat.
Ini pasal 69 ayat 4. Apa isinya? Kita lihat bersama.
Dalam melaksanakan fungsi sebagaimana dimaksud pada ayat sebelumnya.
Penyidik atau pengawas perikanan dapat melakukan tindakan khusus.
Tindakan khusus berupa pembakaran.
jadi berarti ini adalah aturan penenggelaman kapal

Atau juga boleh, dannya juga boleh ya, berbarengan juga boleh.
Sudah dibakar boleh juga ditenggelamkan kapal perikanan yang berbendera asing.
Berdasarkan bukti permulaan yang cukup.
Jadi kalau sudah pengadilan mengatakan cukup dan sudah vonis bahwa hal tersebut.
Memang berbendera asing dan melakukan illegal fishing misalnya.
Maka sudah boleh berdasarkan undang-undang ini.
Ini tempat ataupun payung hukum di mana Menteri Susi melakukan aktivitas tersebut.
Tapi berdasarkan tadi statement dari Pak Luhut juga.
Kemudian juga ditambahi juga oleh Presiden Joko Widodo.
Bahwa memang harus lebih konsentrasi.
Kan sudah dilakukan aktivitasnya.
Dan Menteri Susi kan memang identik ya dengan tenggelamkan.
Tidak makan ikan tenggelamkan.
Jadi gimmick itu mungkin yang menjadi sebuah identitas menyeluruh.
Bahwa Menteri Susi penenggelaman kapal.
Tapi kalau kita berkaca pada data ini, misalnya data ini dulu ya.
Nah, ini dia.

Ini ekspor perikanan Indonesia.
Ada benarnya begitu.
Jadi ada benarnya bahwa memang faktanya kita mengalami penurunan ekspor ikan.
Begini, kalau misalnya kita melakukan sebuah kebijakan X misalnya.
Itu tenggelamkan kapal.
Inginnya kita, targetnya kita, KPI dari KKP tersebut salah satunya adalah.
Iya dong, karena asing udah nggak bisa lagi nyuri ikan kita.
Maka nelayan kita pasti dapat banyak jatah untuk bisa melakukan eksportasi.
Ataupun juga ya melakukan juga produksi gitu misalnya. Ikan.
Ikan juga ada.
Dua, ikan laut dan ikan air tawar.
Nah, inginnya kita ekspor ikan ini akan naik gitu.
Tapi ternyata faktanya kita mengalami penurunan.
Ini yang harusnya juga tidak boleh juga kita nisbikan.
Karena faktanya lihat 2014 1,3.
Kemudian menurun 2015 1,1 juta ton.
Kemudian 2016 1,07 juta ton.
Kemudian hingga November 2017 mengalami penurunan lagi 0,98 juta ton untuk ekspor ikan.
Meskipun memang secara nilai dia mengalami peningkatan ya.
Misalnya ekspor perikanan Indonesia hingga Oktober 2017 itu mencapai 3,62 miliar ya.
Ini dolar Amerika misalnya.
Jadi secara nilai naik, tapi secara volume mengalami penurunan gitu.
Jadi kritik-kritik seperti ini sesungguhnya juga harusnya menjadi sebuah.
Otokritik yang menarik.
Tapi terlepas dari itu, hal ini ternyata menimbulkan sebuah spekulasi ya.
Apakah ini ada kaitannya dengan reshuffle?
Ada juga rumor mengatakan bahwa hari ini akan melakukan reshuffle dan lain sebagainya.
Berangkat dari silang pendapat antara dua menteri di kabinet pemerintahan Presiden Joko.
Yang satu Menko Kemaritiman.
Yang satu adalah Menteri Perikanan dan Kelautan.
Tapi ya terlepas dari itu apa yang dilakukan.
Data memang harus ditingkatkan.
Lagi ekspor ikan Indonesia.
Meskipun kebijakan penenggelaman kapal itu terkait dengan kedaulatan kita ya.
Amanah undang-undang juga jadi sama-sama benarnya lah.
Semoga ke depan bisa lebih smooth lagi ya.
Terkait misi maritim lagi.
Salah satu program utama dari kampanye pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Pada saat menjab ataupun juga mencoba berkampanye menjadi Presiden Republik Indonesia.